bahwa ketiga langkah tersebut merupakan cara terbaik untuk mencegah penularan virus corona. Mencuci tangan bisa menekan potensi penularan sampai 19%. Dengan menggunakan masker, resiko tertular COVID sebesar 16%. Jika semua protokol kesehatan diterapkan, peluang penularan dapat diperkecil sampai 1,6%. Bahkan berdasarkan penelitian kami, PSBB transisi itu tidak efektif. Ya, tapi bedakan dengan himbauan. Bahwa ada himbauan atau promosi kesehatan, edukasi itu tugas kita bersama. Kami pun mengkampanyekan bagaimana agar kita tetap menggunakan masker untuk setiap aktivitas di ruang publik, menjaga jarak, terbiasa cuci tangan, bahkan kita juga menganjurkan adanya manajemen kesehatan lingkungan perkantoran, adanya penataan di area-area publik, dan lain-lain, itu tetap bagian dari new culture, new behavior, perilaku baru, budaya yang baru. Tetapi tidak mungkin perilaku itu menghilangkan kasus. Dia hanya mampu memperlambat dan meminimalisir resiko kenaikan kasus. Kasus itu secara rasional, dia akan linear, sejalan dengan keramaian dan juga aktivitas di ruang publik. Jadi itu sudah pasti dan di berbagai negara pun terjadi hal demikian, Bung Raffi. Di sisi lain, dua fokus pemerintah yakni menekan angka penularan COVID dan memacu pertumbuhan ekonomi dipandang saling bertolak belakang. Kegiatan ekonomi pasti melibatkan interaksi sosial dan peluang penularan virus corona pun bertambah. Akibatnya, kasus positif COVID terus bermunculan. Kebijakan pemerintah yang menurut saya nggak jelas. PSBB transisi artinya pelonggaran sosialnya dilakukan juga pada sekarang ini begitu. Pelonggaran sosial akan mengakibatkan kontak rate yang banyak. Begitu kontak rate banyak, ya.
Selain penerapan pembatasan sosial yang efektif,
Protokol kesehatan dan self hygiene harus ditegakkan dan dilaksanakan dengan disiplin.
Tujuannya tak lain meminimalisasi penularan virus corona.
Raff Raff Kaffi, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.